Terdengar mirip ya.
Bukan hanya namanya saja yang mirip.
Melainkan juga wajahnya yang tampak serupa alias kembar.
Mereka lah warga yang tinggal di Kelurahan Malaka Jaya.
Kecamatan Duren Sawit, Jakarta Timur.
Saking banyaknya jumlah pasangan kembar yang lahir.
Besar dan berdomisili di lingkungan ini.
Kawasan RW 03 pun kini juga dikenal dengan sebutan Kampung Kembar.
Inilah salah satu pasangan kembar di Kampung Kembar.
Yakni Vina dan Fani.
Menurut pengakuan sang nenek,
Mereka yang tahun ini berusia 9 tahun lahir sebagai kembar identik.
Sehingga sampai hari ini dirinya masih merasa sulit.
Untuk membedakan antara Vina dengan Fani.
Ya, dari adik saya.
Terus dari kakak mamanya dia juga ada kembar.
Satu inian hari-hari.
Usia pasangan kembar lengkap yang masih berdomisili di RW 03.
Hingga saat ini beragam.
Yakni mulai dari rentang 3 hingga 65 tahun.
Awalnya pada 2012 terdapat sebanyak 21 pasangan kembar.
Lalu tahun 2014 mulai berkurang menjadi 19 pasang.
Kemudian 2016 terdapat 15 pasang.
Terdapat sebanyak 13 pasangan kembar di lingkungan Malaka Jaya.
Jumlah ini mengalami penurunan.
Karena ada yang berpindah tempat tinggal.
Serta ada pula yang meninggal dunia.
Dan di sebelah kanan saya ini ada Haira dan Naila ya.
Umurnya 11 tahun.
Kita mau cari tahu nih.
Sebenarnya kalau dari wajah kan mirip.
Tapi bedanya apa sih antara Haira sama Naila?
Kalau gitu dari hobi itu sama atau beda sih?
Penamaan Kampung Kembar mencuat di pertengahan tahun 2014.
Bermula dari ketertarikan Supri Harjo.
Sesepuh di lingkungan setempat yang acap melihat beberapa tetangganya.
Memiliki paras yang mirip.
Berlatar belakang sebagai wartawan senior.
Yang lahir dari seorang ibu yang kembar.
Pri akhirnya mencari tahu jumlah warga sekitar yang kembar.
Ada banyak anak kembar.
Ternyata di sini ada 13 pasang waktu itu ya.
Orang tua maupun anak-anak kembar.
Saat ada idenya Pak RW kalau nggak salah itu.
Udah didata aja deh.
2 tahun kemudian nggak salah didata.
Seluruh pasangan kembar yang tinggal di Kampung Kembar, Jakarta Timur ini.
Memiliki garis keturunan genetik kembar.
Namun mayoritas bukan warga asli Jakarta.
Melainkan merupakan pendatang dari beberapa daerah.
Di Lampung, Sumatera Selatan, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Tim Liputan, CNN Indonesia.